Wacana pemindahan ibu kota negara Indonesia ke kota lain kembali muncul.
Kali ini pemerintah mematangkan rencana pemindahan itu melalui rapat terbatas.
Yang digelar di kantor Presiden.
Pemerintah menilai Jakarta sudah terlalu sesak sebagai ibu kota pemerintahan dan ekonomi.
Serta hampir tidak memadai lagi dari sisi lahan.
Kepadatan penduduk dan kerawanan bencana.
Meski demikian, pemerintah belum menyebut secara rinci letak calon ibu kota negara.
Jakarta, kota seluas 661,5 km persegi ini menjadi rumah lebih dari 10 juta jiwa.
Kota padat penduduk itu tak lepas dari berbagai persoalan.
Di antaranya banjir, penurunan permukaan air, dan kerusakan lingkungan.
Bukan hanya itu, sebagai ibu kota, Jakarta kini menanggung dua beban sekaligus.
Sebagai pusat pemerintahan dan layanan publik serta pusat bisnis.
Hal itulah yang menjadi pertimbangan pemerintah saat ini kembali memunculkan wacana pemindahan ibu kota.
Dalam rapat terbatas di kantor Presiden, Presiden Joko Widodo mematangkan kajian tentang pemindahan tersebut.
Dari sejumlah opsi yang dikemukakan, Presiden memilih opsi memindahkan ibu kota negara keluar Pulau Jawa.
Dan kebutuhan pembangunan yang Indonesia sentris menjadi alasan ibu kota negara harus.
Keluar dari Pulau Jawa.
Beberapa negara sudah mengantisipasi perkembangan negaranya di masa yang akan datang.
Dengan memindahkan pusat pemerintahannya.
Saya kira kita contohkan banyak sekali.
Baik Malaysia, Korea Selatan, Brasil, Kazakhstan, dan lain-lain.
Jadi sekali lagi, kita ingin kita berpikir visioner untuk kemajuan negara ini.
Meski tidak menyebut secara terperinci letak calon ibu kota negara.
Presiden melalui Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional Kepala Bappenas.
Bambang Brojonegoro mengatakan calon ibu kota nantinya harus berada di lokasi yang bebas dari bencana alam.
Terletak di tengah posisi Indonesia, minim konflik dan memiliki infrastruktur dari kota pendampingnya.
Proyek jangka panjang ini memerlukan dana lebih dari 400 triliun rupiah dalam beberapa tahun.
Jadi intinya arahan Presiden adalah dibuat skema pembiayaan yang tidak memberatkan APBN.
Tapi melibatkan sebanyak mungkin partisipasi dari pihak ketiga.
Tetapi kontrol tetap ada di pemerintah dalam hal ini.
Wacana pemindahan ibu kota Jakarta sudah digaungkan sejak era Presiden Soekarno.
Dikutip dari cnnindonesia.com pada 1950-an, Soekarno menyebut
Nama Palangkaraya, Kalimantan Tengah lebih tepat menjadi pusat pemerintahan.
Namun rencana itu tak pernah terwujud.
Pada era Soeharto, sempat muncul gagasan menjadikan daerah Jonggol, Bogor sebagai ibu kota negara.
Presiden Susilo Bambang Yudhoyono melangkah lebih maju.
Dengan membentuk tim khusus yang bertugas mengkaji pemindahan ibu kota.
Namun selama dua periode pemerintahannya, hasil kajian tak pernah diungkapkan menyeluruh kepada publik.
Pemindahan ibu kota.

Presiden Joko Widodo akan memindahkan ibu kota ke luar Pulau Jawa.
Spekulasi bermunculan, termasuk soal lokasi mana yang potensial.
Ini bukan perkara gampang, tidak cuma soal geografis, sosial dan politik juga harus jadi pertimbangan.
Terutama proyek besar ratusan triliun harus dipastikan benar sesuai peruntukan.
Tidak jadi bancakan dan harus benar-benar bisa dilakukan.
Kita bahas malam hari ini bersama Mbak Dhani Jaleswari Pramuwardani,
Terima kasih sudah hadir pada malam hari ini.
Dan juga ada Pak Pasca Suseta, mantan Kepala Bappenas Menteri PPN di Kabinet Indonesia Bersatu ya Pak?
Terima kasih Pak Paska.
Sudah hadir malam hari ini.
Dan juga ada Mas Bima Yudhistira Adinegara, Ekonom Indef.
Mas Bima, terima kasih sudah hadir kembali di studio ini.
Saya ke Pak Paska dulu sebenarnya.
Ini kan sudah rencana dari lama ya.
Apa pembedanya yang sekarang disampaikan dengan mungkin yang dulu sudah sempat dibahas?

Master plan-nya sudah ada atau tidak sih sebenarnya, Pak Paska?
Ini sebetulnya dimulai sejak Bung Karno tahun 57 kan.
Meresmikan ibu kota Palangkaraya.
Ini ada satu wacana.
Tapi ditegaskan kembali oleh Bung Karno waktu itu pada di Sesquad.
Seminar khusus di Seskoad tahun.

Dan beberapa rentetannya sampai dengan ke Pak Harto.
Pak Harto waktu itu akan memindahkan ke Jonggol.
Saya fokuskan pada waktu zaman Pak SBY.
Pak SBY memang sangat concern pada waktu itu.
Dengan alternatif pilihan memindahkan itu tetap ke Palangkaraya.
Akan tetapi pada waktu itu terus terang aja kabinet pertama pada waktu zaman SBY.
Setelah krisis kita mengalami defisit yang besar.
Dan juga penerimaan pajak juga di bawah 300 triliun.
Sehingga kita memikirkan jarak antara dulu sebelum ke Palangkaraya.
Nah, yaitu konsepnya Pak Harto dipakai di Jonggol.
Nah, pada waktu itu kan beberapa kementerian sudah didesentralisasi.
Nah, waktu itu gagasannya.
Kementerian-kementerian yang sudah didesentralisasi akan kita pindahkan ke Jongo.
Tapi masalahnya, masalah tanah.
Lahan di sana itu udah cukup tinggi.
Waktu itu perhitungan saya itu kira-kira waktu itu Bappenas.
Itu kira-kira kita membutuhkan beberapa kementerian yang sudah didesentralisasi.
Jadi 34 waktu itu kira-kira 24 ya di luar Bank Indonesia ya.
Pada saat itu, tahun-tahun itu berarti tahun berapa?
tahun antara dua ribu lima dua ribu delapan
Itu pada saat itu aja budgetnya sudah berapa waktu itu, Pak?
Waktu itu kita membutuhkan lahan aja sekitar 1.000 hektar.
Hektar memindahkan kira-kira 24 kementerian lah ya yang sudah didesentralisasi gitu.
Nah, itu budgetnya aja, lahan kita butuh 1.000 hektar.
Belum lingkungan ya, 1.000 hektar. Nah, akan
Tapi waktu itu kita hitungan-hitungannya mungkin kita menghabiskan.
Akan menghabiskan nggak jauh lah.
Sekitar 200 sampai 300 triliun.
Nah, waktu itu ada gagasan untuk mengurangi beban APBN.
Kita akan melakukan dengan cara BOT.
Yaitu kementerian-kementerian yang didesentralisasi yang ada di Jakarta.
Coba kita reach lah gitu ya.
Atau di WOT kan lah gitu.
Supaya nanti BOT-nya diganti dengan model di sana.
Beberapa sudah kita rancang.
Tapi tidak visible pada saat itu.
Masalahnya kita masih tetap berpikir bahwa kita memindahkan ini bukan hal yang mudah.
Cuman ini masalahnya apa? Ibu kota yang dipindahkan atau sebagian kementerian-kementerian yang didesentralisasi.
Tetap aja presiden tetap ibu kota di Jakarta.
Itu mungkin juga bisa diperjelas oleh Mbak Dhani.
Jadi sebenarnya yang seperti apa nih?
Karena konsepnya sudah ada pada saat itu untuk beberapa kementerian yang sudah didesentralisasi.
Atau sekarang memang semua pemerintahan kemudian dipertimbangkan untuk dipindahkan, Mbak Dhani?
Ini kan wacana yang sedang muncul di publik dan kemudian kemarin dibicarakan di Ratas kan ada tiga opsi.
Jadi tidak hanya satu opsi tapi tiga opsi.
Apakah nanti ibu kota tetap di Jakarta, tetapi ada semacam clustering?
Jadi kementerian lembaga itu jadi kayak semacam satu kompleks.
Tapi itu juga punya kelemahan, yaitu di sana juga lahan untuk mengumpulkan satu kementerian lembaga dan pemerintahan lainnya dalam satu wilayah.
Itu agak sulit juga.
Kemudian yang kedua adalah mungkin dicari alternatifnya, misalkan nggak usah terlalu jauh dari Jakarta.
Mungkin 50 sampai 70 km, dan semua orang pasti menduga itu Jonggol atau daerah-daerah sekitar Karawang dan lain-lain.
Nah, itu juga dua opsi lagi.
Tapi itu juga kita juga mempertimbangkan plus minusnya.
Salah satu kelemahannya adalah untuk pindah ke sana itu juga sama aja memindahkan kemacetan yang berbeda.
Yang ketiga itu tadi di luar Jawa.
Di luar Jawa ya.
Kita akan jeda dulu.
Nanti setelah jeda kita bahas kembali bagaimanapun ini soal lokasi, lokasi, lokasi dan juga skema.
Skema pembiayaan bagaimanapun itu penting dibahas dan harus juga diterima oleh logika publik bagaimanapun kan.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Selain soal rencana pemindahannya yang memang sudah sejak awal, yang kemudian juga ramai diperbincangkan entah di media sosial dan juga di media massa, itu adalah soal budgetnya yang begitu besar.
Karena memang kemudian ketika angka itu muncul di situasi sekarang pasti orang akan mencocokkan dengan situasi sekarang.
Tapi kalau misalnya dilihat kan tadi Pak Luhut sudah bilang itu tidak besar dan itu bisa masuk ke multi years.
Jadi skema yang paling memungkinkan dan bisa diterima katakanlah logika publik itu yang bagaimana sebenarnya?
Ya, yang pertama pastinya kalau memindahkan ibu kota ada beberapa proyek yang sifatnya komersil.
Ada beberapa proyek yang sifatnya non komersil.
Kalau APBN itu nggak cukup ibaratnya, walaupun dibuat multi years ya, karena 400 triliun dibuat multi years juga tetap terasa.
Dipecah jadi 10 tahun juga signifikan gitu ya.
Maka keterlibatan misalkan dari BUMN Karya, maka BUMN Karya pun pasti akan menghitung untung ruginya, visibility dari proyek itu.
Apalagi ini kan gedung pemerintahan.
Returnnya dari mana nih nanti ya kan?
Apakah pemerintah nanti membayar sendiri ke BUMN?
Balik lagi dari APBN kan.
Kalau kita ingin mereduksi itu artinya pilihan-pilihan yang tersedia memang cukup sulit gitu ya.
Jadi harus ada pertimbangan dari segi komersialnya.
Di sharing dengan BUMN dan ada swasta misalkan masuk di situ sebagian.
Tapi kita harus melihat bahwa kondisi nanti kalau APBN pun harus mengimbangi itu.
Berarti berapa defisit anggarannya akan melebar.
Kemudian efek dari utang pemerintah akan naiknya berapa.
Dan apakah dari utang yang dihasilkan itu nanti pengembalian dari ibu kota baru itu terhadap penerimaan pajaknya.
Terhadap perekonomian itu worth it atau enggak.
Itu yang menjadi pertimbangan. Nah.
Kemudian kalau kita belajar dari negara lain ya, khususnya adalah Malaysia.
Jangan sampai pemindahan ibu kota ini dalam satu ketika, ketika terjadi krisis finansial, Malaysia pindah ke Putrajaya.
Di tahun 9899 sempat terhenti sementara karena ada krisis finansial.
Maksudnya apakah skenario 400-an triliun itu sudah memasukkan adanya force major?
Karena krisis ini rentangnya semakin pendek dan bisa berpengaruh terhadap kelanjutan dari proyek.
Satu lagi yang terakhir, tadi sepakat bahwa biaya pembebasan lahan itu menjadi concern.
Kalau Pak Jokowi ini sekarang Pak Jokowi sedang mencoba.
Mengeluarkan ke publik ya atau menawarkan ke publik kota mana yang cocok.
Gitu ya.
Kalau keluar misalkan statement dari istana, katakanlah jadi Palangkaraya.
Itu langsung naik semuanya.
Itu akan naik bisa berkali kali lipat karena mafia mafia tanahnya kemudian memborong.
Gitu ya, spekulan-spekulan tanah misalkan itu terjadi di tempat ibu kota baru itu.
Jadi cost-nya saya kira 466 triliun itu masih kecil.
Tergantung kondisi pada saat proyek dimulai.
Oke, menarik. Tapi sebenarnya kalau misalnya sekarang pertanyaannya, kalau misalnya memang sudah dibahas tadi di tiap era ini dibahas soal pemindahan, pemisahan pusat pemerintahan dan ekonomi.
Apa isu-isu sebenarnya, Pak Paskah, yang kemudian menjadi pertimbangan utama?
Jadi gini, saya coba berkaca, karena beberapa negara memindahkan ibu kotanya ya.
Saya ambil contoh lah Putrajaya.
Putrajaya itu Malaysia.
Kenapa memindahkan ibu kotanya dari KL gitu ya.
Yang pertama, dia menganggap bahwa permasalahan utamanya itu adalah ibu kota lama.
Yang kedua, kalau Malaysia itu adalah penguatan identitas bangsanya gitu ya.
Nah, terus juga ada hal-hal lain, saya rasa dua hal itulah yang Malaysia itu.
Apa namanya, Indonesia ya, saya nggak terlalu jauh dulu membahas, nanti lama ke tempat-tempat lain. Indonesia.
Saya rasa pertama mungkin ibu kota Jakarta lama.
Nah, kita kalau kita tarik historis dari Bung Karno.
Bung Karno secara panjang lebar waktu itu dengan kondisi yang berbeda dengan sekarang.
Bahwa itu Jakarta ini rawan bencana.
Terus juga kalau Kalimantan di daerah Khatulistiwa tidak rawan bencana.
Jauh dari bencana, dan juga di tengah-tengah bisa menyatukan identitas bangsa gitu ya.
Jadi itu kalau gagasan Bung Karno saya lihat.
Nah, sekarang kalau zaman Pak Harto.
Zaman Pak Harto itu udah mulai terjadi daya dukung kota karena kemacetan.
Zaman Pak SBY juga apalagi tambah parah lagi.
Bayangkan aja waktu itu saya menghitung tahun 2005 2006 ya.
Akibat kemacetan di lalu lintas.
Di Jakarta itu hampir mencapai sekitar 7 sampai 8 triliun per tahun.
Nah, hitungan Sekarang sudah 60-an ya?
Nah, sekarang hitungan-hitungan terakhir saya dari BP Badan Pengelola Jalan Tol, Pak Bambang Prihartono.
Itu sudah mencapai 67 triliun, Mbak.
Kerugiannya dalam beberapa tahun ini.
Itu baru dari sisi.
Kemacetan.
Belum dampak-dampak lain.
Lalu lintas segala macam lah, daya dukung Jakarta, kepadatan penduduk segala macam.
Jadi goalnya sebenarnya apa dengan memindahkan ini?
Ini mungkin ada dua hal ya, Mbak.
Satu secara paradigmatik.
Kita melihat bahwa benar bahwa pemindahan ibu kota ini mungkin salah satunya adalah itu tadi.
Bagaimana ibu kota yang baru ini didesain dari awal, ini adalah simbol dari menyimbolkan sebuah national identity.
Misalkan seperti itu.
Terus yang kedua, Presiden Jokowi ini kan selalu bicara soal Indonesia sentris.
Saya rasa kita juga bicara soal tadi Kalimantan misalkan misalnya ini akan disetujui Palangkaraya untuk menjadi ibu kota baru.
Saya rasa ini juga simbol dari keberagaman juga.
Jadi ini secara paradigmatik itu bisa dilihat seperti itu.
Yang kedua, saya rasa daya apa namanya.
Peningkatan arus urbanisasi di Jakarta yang luar biasa dan daya dukung wilayah yang juga tidak memadai lagi.
Indonesia adalah negara nomor 4 dengan kepadatan penduduk terbesar setelah New Delhi, Tokyo, apa namanya, Filipina, Manila.
Dan Indonesia adalah 15.000 lebih per kilometer persegi.
Terus kemudian tadi Pak Paska sudah menyebutkan bahwa data terakhir dari perhubungan adalah kita mengalami kerugian per tahun.
60-an.
Ini apa namanya triliun.
Dan kemudian sebetulnya sejak tahun 2013 ketika zamannya Pak Presiden SBY pun juga UGM mengeluarkan data juga waktu itu 56 triliun per tahun.
Jadi intinya adalah ada semacam kemendesakan untuk memindahkan ibu kota ini karena alasan-alasan itu tadi.
Belum lagi kalau bicara soal lingkungan, soal air tanah yang turun.

itu artinya apa sih
itu artinya apa sih
Air dan lain-lain itu kan pasti apa namanya ada.
Dan kemudian kita kan mengharapkan perpindahan ini menuju perubahan yang lebih baik.
Misalkan desain kota pasti akan tertata lebih baik.
Kita bisa gimana menciptakan apa namanya smart city atau smart government.
Jadi wacana ini memang penting untuk terus menerus.
Ada beberapa yang masuk akal gitu ya, tapi ada beberapa juga sedikit yang mungkin kita harus luruskan.
Misalkan soal dampak kemacetan, memang luar biasa besar di Jakarta.
Tapi kalau kita bicara pemindahan ibu kota artinya apa?
Mobil dinas di situ.
Betul, pengurangannya seberapa besar.
Oke, mobil dinas berapa sih se-Jakarta?
Katakanlah semua kementerian 140 ribuan kendaraan.
Oke, kalau kita lihat dari 17 juta kendaraan yang ada di Jakarta ini.
Yang lebih berkali lipat dibandingkan jumlah penduduk Jakarta dan jadi sarang kemacetan.
Itu kontributor semua lah ya.
Mereka punya keluarga dan segala macam, si PNS itu punya motor, punya mobil.
Itu paling 8 sampai 10%, tidak mungkin lebih dari 10%.
Sisanya yang 90% itu disumbang dari kita-kita ini.
Yang bukan bagian dari pemerintah, swasta, kemudian rumah tangga yang ada di Jakarta.
Sehingga kalau yang 10 persennya pindah katakanlah ke Palangkaraya atau ibu kota baru.
sembilan puluh persen ini masih ada
Akan jadi masalah.
Pindah ibu kota, kemacetan itu akan kurang signifikan.
Apakah dari 60 triliun pasti berkurang?
Tapi berapa pengurangannya, apakah signifikan?
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua, kalau kita lihat apakah kemudian misalkan tadi ya.
Tanah kemudian semakin menurun begitu ya.
Itu juga menjadi concern gitu.
Itu juga perlu kajian lebih dalam juga gitu ya.
Berapa lama Jakarta bisa bertahan dengan kondisi itu?
Yang ketiga, saya kira ini juga berkaitan juga.
Tadi salah satu faktornya.
Adalah national identity.
Ya, ini mungkin nyerempet di luar ekonomi.
Tapi kalau kita lihat Jakarta kurang multicultural apa?
Kalau kita bicara multicultural.
Dibandingkan Palangkaraya, Jakarta lebih multikultural gitu.
Keberagamannya ada di Jakarta.
Jadi kalau menurut Indef masih belum perlu untuk pindah ibu kota?
Saya kira itu tadi bisa jadi.
Mungkin kita butuh one day.
Tapi not this time, bukan sekarang.
Jadi jangan sampai good guy in the wrong time.
Sebentar, Mbak. Ini saya ini dulu.
Proyeknya kan juga tidak 10 tahun.
Jadi gini gini. Ya.
Saya ingin koreksi.
Pegawai negeri yang masuk ke Jakarta.
Setiap hari itu 600 ribu.
Dengan berbagai macam kendaraan.
Jadi kalau ada pengurangan kementerian.
Itu akan memperkecil jumlah lalu lintas.
Belum yang dari daerah.
Semua tujuannya ke Jakarta kan.
Ini kalau tadi ini kita hitung hitungan dengan 40 ribu hektar.
Kemudian 466 triliun dan lain-lain.
Itu kan ruang itu kan dibagi-bagi.
Misalkan dilihat dari segi perpindahan kementerian lembaga.
TNI, Polri, dan lain-lain itu kan kurang lebih kalkulasinya.
Kalau tadi dalam ratas itu kan 1,5 juta orang.
Yang akan dipindahkan ke sana untuk soal pemerintahannya saja.
Terus kemudian kita bicara tentang bagaimana pembangunan ekonomi.
Infrastruktur, terus pemukiman dan lain-lain yang kita memang membutuhkan lahan yang luas.
Tetapi lebih dari itu.
Saya rasa wacana perpindahan ibu kota ini tidak bisa disederhanakan.
Hanya kalkulasi ekonomi saja.
Tetapi kita harus melihat atau meletakkan ini dalam sebuah tujuan yang lebih besar lagi gitu.
Bahwa kalkulasi ekonomi pastilah itu sangat penting.
Di antara elemen elemen yang lain.
Tetapi ada hal-hal yang tidak hanya kemacetan saja.
Jadi kita nggak bisa melihat ini hanya kemacetan saja.
Tapi ini juga bicara tentang kualitas hidup masyarakat atau warga di Jakarta yang untuk yang lebih baik.
Dan kemudian dengan.
Dan ini tidak bicara sekarang mungkin ya?
Betul, ini bukan bicara 1-3 tahun ke depan.
Tetapi wacana untuk pindah ini harus dimulai dari sekarang.
Karena ini akan memakan waktu 10-15 tahun lagi.
Tapi kalau bisa lebih cepat lebih bagus.
Baik, baik. Setelah jeda kita bahas lagi, kita bicarakan soal lokasinya.
Nanti setelah jeda ada Mas Yayat Supriyatna, pengamat tata kota akan bergabung bersama kami.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sudah bergabung Kang Ayat Supriyatna, pengamat tata kota.
Kang Emil, terima kasih sudah hadir.
Sudah hot sekali, sudah beberapa waktu sebenarnya soal ini terjadi.
Kalau misalnya melihat sekarang ini isu ini terangkat lagi, katanya ada memang ini isu tahunan yang diangkat.
Tapi kalau menurut Anda memang sudah perlu belum sih?
Kalau lihat realitas, jangan ditunda-tunda lagi.
Karena begini, selalu dihitungkan akumulasi dari kerugian.
Kerugian transport tadi disebutkan 100 triliun.
Kerugian penurunan permukaan air tanah, kita krisis air tanah, kita segala macamnya.
Jadi kalau kota dibangun dengan potensi bencana yang besar, resourcesnya habis.
Jadi ibaratnya anggaran kita hanya menyelesaikan masalah dari masalah.
Jadi ibaratnya deret hitung dan deret ukur.
Kemampuan kita terhitung, tapi masalahnya terus bertambah dengan urbanisasi.
Jadi kita tahu bahwa jangan sampai potensi itu hilang.
Kedua, persoalan menarik adalah.
Kita merubah paradigmanya kan.
Dulu orang di luar melihat Jakarta dan Jawa, sekarang orang Jakarta melihat keluar dari situ.
Jadi sudut pandangnya kan dirubah.
Kedua yang menarik adalah persoalan daya dukung dan daya tampung.
Jadi persoalan terbesar adalah jika membangun areal baru, pasti faktor lokasi menjadi hal penting.
Persoalan geopolitik, geostrategis menjadi prinsip dasar.
Nah, pengalaman di Jawa, kalau pindah di sekitar Jawa, itu paling repot pembebasan tanah.

Di mana-mana proyek infrastruktur apa.
Pun di kita pasti masalah tanah.
Kalau masalah sekarang ini persoalan tanah clear and clean, nggak ada masalah.
Kita udah jago nih bangun jalan tol cepet semua kan, bandara cepet semua.
Tetapi yang menjadi pertanyaan.
Urgensi terbesarnya bukan membangun kota dari nol lagi.
Dia harus terintegrasi, teraglomerasi dengan kota utama.
Karena dia membuat hanya satu fungsi, fungsi pemerintahan.
Kalau misalnya pun dikembangkan.
Jadi infrastruktur yang dikembangkan nanti hanya tambahan saja.
Tidak dari nol.
Iya.
Dan kota yang dibangun itu kan butuh utilitas, prasarana dan sarana pendukung.
Jadi ibaratnya orang yang tinggal di sana kan jangan sampai andilau lah.
Antara dilema dan kegalauan.
Tinggal di sana tapi pikiran dan semuanya masih di Jawa.
Kita buat mereka merasa nyaman di sana dengan fasilitas utilitas selengkap Jakarta.
Ibaratnya kita mampu membuat kondisi Jakarta kedua.
Jadi meyakinkan orang karena kita punya pengalaman dulu.
Ada satu corporate di Jakarta, saya sebut aja.
BUMN PT Timah.
Ketika kantornya dipindahkan Pangkal Pinang, sebagian besar karyawannya resign.
Karena dia melihat opportunity-nya di Jakarta.
Ini opportunity itu banyak banget.
Orang bisa bekerja berusaha apa saja.
Tapi ketika pindah ke sana, dia dapat apa?
Nah, sekarang kan pertanyaannya, ini kan persoalan yang pindah pegawai pemerintah.
Sejauh mana sebetulnya mengembangkan kota dengan basis pemerintahan.
Hasil kajian ekonomi menunjukkan.
Kalau hanya satu fungsi dikembangkan pada fungsi pemerintahan.
Tapi kalau ekonomi berat.
Nah, pertanyaan, sejauh mana urgensi kita harus pindah?
Pertama begini, ibu kota itu wajah negara.
Orang tidak bisa membayangkan.
Sekarang ini, kalau Jakarta banjir, se-Indonesia banjir.
Tapi kita bagaimana membuat sebuah ibu kota?
Yang tidak terlalu banyak persoalan persoalan yang terkait dengan bencana dan sebagainya.
Jadi pemerintah bisa fokus ke sana.
Jakarta tuh lebih mandiri loh.
Kalau dia menjadi sebuah kota bisnis semua baru.
Jangan-jangan menjadi daerah otonom baru dengan 5 wilayah otonom baru.
Artinya apa? Kemandirian sama.
Dan kedua, kolaborasi dengan daerah sekitarnya lebih setara.
Jadi tidak merasa selama ini wah sama Jakarta.
Jakarta lebih mampu.
Dan pendekatan nanti di Jakarta itu kalau kita lepas.
Pendekatannya adalah aglomerasi wilayah secara konglomerasi kewilayahan.
Jadi dalam konteks wilayah metropolitan bersama.
Jadi tidak ada sekat lagi Jakarta hanya Jakartaan sih.
Tapi sebuah kawasan megapolitan.
Nah, di situlah kelola bersama sama.
Mungkin pendekatan korporasi menarik di dalamnya.
Contohnya misalnya sekarang tahu kemacetan kan?
Atau ada ide untuk membuat badan otoritas.
Ternyata pemikiran baru.
Bagaimana kalau dikelola oleh sebuah otoritas di sektor transportasi?
Yang bersifat badan usaha milik negara.
Menggabungkan kereta api, bus, dan sebagainya.
Untuk mengelola di sekitar Jabodetabek.
Nah, ini kan menarik.
Ketika pindah, tata kelola kota berubah.
Pendekatannya lebih holistik dan lebih profesional di dalamnya.
Jadi pertanyaannya, kita kan tadi dikatakan Ibu.
Belum pernah belajar merencanakan kota mulai dari nol.
Di sini saat pembelajaran.
Kalau teman-teman swasta jelas.
Dengan pendekatan private dia tahu.
Tapi di sini kan kota pemerintah.
Kota yang sifatnya berbeda pelayanannya dengan kota kota komersial.
Kota-kota swasta yang ada sekarang.
Jadi sekarang ini kalau tidak berani memutuskan.
Kita nggak berani pernah belajar.
Tapi sekarang kalau misalnya menurut Indef.
Misalnya tidak sekarang gitu.
Maksudnya Jakarta belum, ibu kota belum penuh dipindahkan dari Jakarta.
Kapan kira-kira kalau menurut hitungan Indef?
Bukan, kita basicnya adalah gini.
Yang pertama, permasalahan-permasalahan yang selalu diangkat tiap tahunnya.
Ini kan kayak kaset rusak gitu ya.
Soal kemacetan dan banjir, masalah nggak? Masalah.
Kita sepakat semuanya. Kerugian ekonomi nggak? Kerugian ekonomi.
Politik, budaya juga rugi karena itu.
Tapi yang menjadi pertanyaan adalah.
Jangan sampai kemudian mewacanakan solusi untuk pindah ibu kota.
Itu permasalahan yang lama tetap ada.
Jadi apakah masalah kemudian berkurang signifikan?
Banjir misalkan, apakah pindah ibu kota jadi masalah itu?
Kemudian selesai gitu ya.
Kemacetan, tadi kita bilang dengan bicara dengan banyak data.
Ternyata tidak sesignifikan itu.
Apakah kemudian jangan-jangan moda transportasi kita yang harus diperbaiki?
Misalkan transportasi publiknya, infrastruktur publik yang masih di Jakarta.
Dan kawasan sekitar Jakarta itu yang dibenahi dulu, itu yang lebih urgent.
Jadi masalahnya di mana, jangan kemudian kita menciptakan permasalahan baru.
Itu yang sebenarnya kita tidak inginkan.
Kemudian hitung-hitungan sederhana. Kita di
Misalkan. Kalau hanya fungsi pemerintahan yang pindah ya.
Tadi efeknya ternyata tidak terlalu signifikan gitu ya.
Bagaimana kalau fungsi ekonominya? Nah,
Artinya apa? Artinya bisa jadi kita memberikan opsi.
Pak, Bu, bukan ibu kota yang pindah.
Tapi bagaimana di kawasan di luar Jawa itu.
Kawasan-kawasan industri yang terintegrasi dengan sumber daya alam di sana.
Itu yang dibangun.
Indonesia bagian timur.
Jadi uang 466 triliun ini opportunity cost-nya jadi bisa kita pecah nih.
Fungsi pemerintahannya mau dipindah atau fungsi ekonominya yang kita pindah.
Mana yang benefit buat Indonesia lebih besar?
Itu sebenarnya pertanyaannya.
Persoalannya bukan hanya.
Ini justru merupakan pemerataan pembangunan.
Yang pertama, Jakarta sudah kota lama.
Seperti juga Malaysia alasannya begitu.
Bahkan Amerika pun meninggalkan New York alasannya begitu.
Nah, cuman mungkin satu bagi pemerintahan Pak Jokowi sekarang.
Saya lihat dan ini konsepnya demikian.
Adalah pemerataan pembangunan itu.
Di samping juga masalah identitas bangsa.
Jadi tidak bisa dilihat hanya dari satu sudut aja.
Biar aja Jakarta berkembang, nanti kita tentukan sebagai kawasan ekonomi yang sudah berkembang.
Karena infrastrukturnya udah lengkap.
Ada pelabuhan, ada ini, ada kawasan itu.
Udah itu kita ciptakan sebagai sentral ekonomi seperti di Amerika.
Saya sepakat dengan Pak Yayat dan Pak Paskah tadi bahwa sebetulnya perpindahan ini.
Jakarta, apa namanya, ibu kota negara keluar Jawa ini.
Harus kita maknai sebagai.
Bukan sekedar itu tadi, kita meninggalkan persoalan lama di Jakarta.
Tetapi harus kita lihat juga bahwa ada suasana kebatinan ketika kita bicara ibu kota negara.
Itu adalah kota tempat pusat dari segala macam hal.
Entah pemerintahan, ekonomi, fungsi administratif segala macam ada di sana.
Dan itulah kenapa kemudian semakin mengokohkan Jawa sentris tadi itu gitu.
Ketika itu dipindah ke Kalimantan.
Kita akan bisa melihat bahwa ada membuka peluang untuk membangun Indonesia sentris.
Soal apa namanya national identity, soal tadi itu yang kita bisa desain dari awal dengan lebih baik.
Oke, oke, baik. Kita sekarang jeda dulu. Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Oke, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kami masih membahas soal wacana pemindahan ibu kota.
Mbak Dhani, sebenarnya sekarang seberapa dekat sih kita dengan wacana itu?
Karena kalau misalnya Indef tadi bilang kita nggak perlu sekarang. Saya.
Saya belum kejar Indef apakah sudah menghitung apakah 10 tahun lagi kita perlu atau tidak.
Tapi seberapa dekat itu, seberapa lama itu akan saat ini prosesnya apa yang sedang berlangsung?
Saya rasa kita.
Melihat lebih kepada proses yang berlangsung ini ya, Mbak ya.
Karena terus terang tadi kan banyak sekali wacana ini bisa lebih cepat dari 10 tahun yang diprediksikan.
Atau mungkin 15 dan lain-lain.
Tapi intinya adalah pembicaraan perpindahan ibu kota yang secara intens di era Presiden Jokowi.
Tentu saja era Pak SBY dan lain-lainnya sudah pernah juga.
Tetapi sejak pemerintahan Presiden Jokowi ini kan mulai intens dibicarakan.
Terutama ini bukan pertama kali, sebelumnya juga dalam ratas rata.
Juga dibicarakan. Itu yang pertama.
Yang kedua, saya rasa pembicaraan tentang perpindahan ibu kota ke luar Jawa ini.
Kita lihat juga bahwa sebetulnya ini bukan persiapan ujuk ujuk.
Tetapi seperti misalnya gelar TNI, gelar pasukan TNI.
Itu sebetulnya juga merespons tentang bagaimana konteks pembangunan nasional sekarang yang lebih kepada Indonesia sentris.
Sehingga pembangunan apa namanya 141.

Misalkan Koops AU 3 di Biak, kemudian Divisi 3 Kostrad di Goa Makassar.
Kemudian Armada 3 dan Pasmar, pasukan marinir di Sorong.
Itu menggambarkan juga bahwa penataan untuk tadi itu mengubah Jawa sentris menjadi Indonesia sentris itu juga di TNI sendiri.
Di pertahanan sendiri itu juga bermetamorfosis gitu.
Menyesuaikan dengan konsep itu.
Nah, jadi ketika kita bicara tentang perpindahan ibu kota tadi, seperti yang disampaikan oleh para narasumber lainnya tadi,
Sebetulnya ini juga dalam rangka itu tadi, bukan sekedar kita meninggalkan masalah-masalah yang dikeluarkan atau diproduksi di Jakarta.
Tetapi ada sesuatu yang ingin dibangun yang untuk menetapkan itu tadi, memperkokoh tentang national identity itu, identitas nasional kita.
Terus kemudian Indonesia sentris, macam-macam itu.
Jadi ada tataran paradigmatik yang ingin kita tuju di sana.
Urgent nggak sih?
Gini, kalau dari tadi kita bicara Indonesia sentris versus Jawa sentris ya, masalah itu adalah masalah policy kok.
Jawa tetap akan menjadi prioritas kebijakan. Jadi ini kan tergantung policy.
Mau ibu kotanya pindah ke Jayapura misalkan, tapi kebijakannya tetap Jawa sentris.
Karena pendorong ekonomi utama ada di situ dan para pengusaha yang berpengaruh terhadap keputusan politik itu tinggalnya kemudian juga di Jawa.
Maka keputusan keputusannya tetap aja. Jadi kalau menurut saya argumen itu ada benar tapi bisa juga kemudian dibantah.
Kita melihat selama ini ada kebocoran regional. Proses input output untuk pembangunan di Kalimantan inputnya terlalu besar.
Apa-apa dari Jawa, tenaga kerja, mesin, alat, dan semua. Begitu dia menjadi proses produksi.
Diproduksinya kembali ke Jawa. Jadi kebocoran regional pada wilayah-wilayah seperti itu, potensi terbesar Kalimantan dengan perkebunan.
Tambang, kemudian juga dengan hasil hasil lainnya, bagaimana proses input output itu bisa mendorong polanya ke wilayah lain, bukan di Jawa.
Karena sekali lagi nilai tambah lebih banyak didapat di Pulau Jawa. Jadi bukan Jawa sentris, bukan persoalan total produksi di Jawa semua.
Tapi kebocoran regional itu, Jawa itu seperti menghisap seluruh wilayah.
Jadi kan sekarang kita melihat dengan pola pergeseran pembangunan ke Kalimantan, Sulawesi dan sebagainya, kita melihat tiga wilayah secara ekonomi lebih mandiri.
Jawa, Sumatera, Bali. Nah, sebetulnya dengan pola baru seperti ini, kita mendorong nilai produktivitas, ekspor, impor, pembangunan infrastruktur itu sudah digeser.
Kalau Jawa itu dibiarkan pun sebetulnya karena hidup sendiri ya.
Hidup sendiri.
Kuat.
Kurang lebih kayak begitu. Oke, Pak Paska? Ya, 57%.
Nah, dengan pindah kita ke Kalimantan.
Ya, artinya kalau saya melihat bahwa Kalimantan yang paling.
Yang paling visible ya. Mau beli tanah silahkan.
Tapi memang di sini motivasinya pindah ke itu, nanti kan kita bisa berubah pemikiran kita, yaitu soal identitas kebangsaan kita.
Kita tidak Jawa sentris.
Yang kedua, yang paling penting adalah pemerataan pembangunan.
Seperti tadi juga disinggung soal isu sosial politik dan pertahanan.
Kalimantan ini tadi Pak Ayat bilang, itu wilayahnya strategis karena berdekatan dengan perbatasan.
Jadi ada beberapa motivasi yang saya rasa Pak Jokowi sampaikan itu, saya melihatnya ya, nggak tahu sudah dirangkai nggak.
Motivasinya yang pertama adalah meninggalkan kota lama.
Ini kan kota lama. Itu beberapa negara termasuk New York itu motivasinya kota lama.
Kedua, pemerataan pembangunan.
Yang ketiga adalah penguatan identitas bangsa.
Nah, yang keempat baru isu pertahanan dan keamanan, isu sosial politik.
Dan itu sudah urgent kalau menurut Anda?
Saya rasa itu udah urgent, udah urgent.
Nah, tinggal sekarang masalah pembiayaan.
Tadi Indef.
Mengkhawatirkan gitu, itu pembiayaan itu akan meningkatkan hutang, terus juga akan meningkatkan inflasi gitu ya.
Karena akan berkurang nanti APBN.
Makanya saya pikir kita juga harus rasional gitu, artinya saya setuju multi year dengan 400 triliun.
Dan mungkin nanti ada karena ada inflasi dan lain sebagainya.
enggak sekenian suasana saya rasa tidak
Oke, tidak mungkin ya.
Harus itu harus full APBN, multi year. Kalau tidak bisa 10 tahun ya 15 tahun. 20 tahun.
Tapi kita udah memulai gitu.
Pertama begini, kita satu tadi.
Ini dukungan politis ya, artinya kalau misalnya semua ada kecenderungan kelihatannya setuju untuk segera itu.
Maka dukungan politik perlu diperkuat.
Kita tinggal bagaimana konfirmasi ke teman-teman dewan, penguatan undang-undang baru, dan yang paling penting komitmennya itu yang harus dijaga.
Jangan sampai ini stuck berhenti di tengah jalan karena persoalan penggantian kepemimpinan dan sebagainya.
Jadi komitmen politik yang dipegang, tinggal kebijakan yang lebih jelas bagaimana sebetulnya arah perpindahan itu membawa Indonesia baru lah.
Yang bebas dari persoalan persoalan.
Oke.
Banyak masalah karena Jakartanya saja.
Oke, dan harus dikawal bersama ya. Itu.
Itu juga harus dilihat.
Baik, terima kasih Bapak-bapak dan juga Mbak Dhani, terima kasih sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Kita lihat seberapa.
Konsisten soal wacana ini akan dibahas dan kemudian di follow up tentu saja ya, tidak hanya sebatas ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Terima kasih, Mbak Dhani.